Kalau Deden benar, itu hakim yang akan memutuskan.
Bukan karena omongan kamu.
Mau ngelaporin Saeb aja atau mau ngelaporin aku juga?
Tapi kamu juga pasti bakal kebawa-bawa.
Kalau gitu bilang ke Diza, jangan lapor polisi.
Tadi saya kecopetan.
Yang barusan itu copet.
Kita tahu dari mana?
Kebetulan aja tahu, Teh.
Saya nggak tahu teman-temannya copet semua apa bukan.
Tapi teman-teman yang copet banyak.
Takut dia dendam.
Teteh kan barusan udah bikin orang jadi tahu kalau dia itu copet.
Saya mau pulang dulu.
Dia tahu kalau saya copet.
Dia juga tahu kalau saya anak buah bos.
Gak salah lagi.
Pasti dia.
Halo. Anak-anak di mana? Halo, saya nggak dijawab. Halo. Anak-anak lagi main. Kamu kasih buat jajan.
Uangnya dari mana? Kak, kita mau latihan dance lagi? Nggak ah, kalau habis latihan dance, haus. Kita nggak punya.
Uang buat jajan minum. Saya boleh nitip buat jajan anak-anak. Hasil nyopet. Jualan cilok. Kamu beneran?
Jualan cilok? Dari kemarin juga kan saya udah bilang. Jualan cilok di mana? Jalan Talaga Bodas.
Mau sampai kapan jualan cilok? Selamanya atau cuma sementara aja, terus nyopet lagi? Daripada kita cuma
Duduk-duduk begini, kita nyopet lagi aja yuk. Hayu. Si Ubed sebetulnya udah nawarin supaya saya jualan.
Cilok terus aja. Tapi saya belum jawab. Kenapa? Kerjaan jualan cilok itu membosankan. Kurang.
Terus kamu mau balik lagi jadi copet aja? Saya nggak bilang begitu.
Kita mau nodong? Bukan, kan kata Teteh Kerudung nggak boleh. Kita mau ngemis? Enggak, kan kata.
Teteh kerudung nggak boleh juga. Kenapa kita harus ikut kata teteh kerudung? Karena teteh kerudung.
Benar. Oh gitu. Iya gitu. Terus kita mau apa? Mau ke mana? Cari kerja. Kerja apa?
Kayak dulu kerja kantoran.
Ah, malas kerja kantoran lagi mah. Gaya sih memang iya, keren, duduk di belakang meja. Tapi gajinya buat.
Kredit motor aja berat. Terus kerja yang bagus itu apa?
Terus dari hasil nyopet kamu bisa apa? Udah kredit motor. Kamu udah jadi apa? Udah jadi orang hebat.
Kalau memang iya, terus kamu bangga? Kalau memang iya, silahkan. Silahkan bangga dengan kebanggaan palsu.
kamu yang selalu kamu tutupin depan anak kamu
Kebanggaan kamu yang justru kalau mereka tahu akan membuat mereka merasa malu.
Kamu lagi di mana? Di jalan. Bisa ketemu? Bisa. Di mana? Di Jalan Talaga Bodas. Kamu mau ke sana?
Iya, ini lagi nunggu angkot. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kamu gabung sama Arman. Saya
Usaha kamu gimana? Kerudung? Iya. Alhamdulillah masih jalan.
Banyak yang bantu ikut jualan.
Kalau Kak Junaidi gimana?
Kerja kantoran bareng sama Dewi.
Masih, masih inget.
Kok bisa pergi?
Tadi pergi makan siang.
Terus janjian sama kamu.
Jam segini, jam makan siang bukannya udah lewat ya?
Tapi ada yang penting buat saya obrolin.

Ubed gak ada?
Kalau mau beli cilok sama saya juga bisa.
Ciloknya tetap cilok Ubed.
Kamu mau nggak?
Yaudah, gak apa-apa.
Bukan cuma karena nyopet.
Tapi juga ngajak orang lain.
buat jadi penjahat
Nyopetnya jadi berjamaah.
Kalau mau berjamaah.
Harusnya bukan nyopet.
Anak buahnya yang mau keluar.
Fotonya mau dicetak.
Dikasih tulisan di bawahnya.
Mau dipasang di mana-mana.
Biar udah gak jadi copet lagi.
Kalau ada pengumuman kayak gitu mah.
Sama aja ngerusak orang.
Mau jadi orang baik.
Malah orang lain taunya dia orang jahat.
Kamu tahu siapa anak buah Saeb yang diancam?
Kamu tahu Saeb itu teman saya.
Tahu mah enggak.
Cuma nyangka aja.
Nyangka dari mana?
Sama-sama teman Kak Ubed kan?
Kak Junaidi dulu pernah ngaku.
Kalau Kak Junaidi itu dulunya copet.
Tapi sekarang udah enggak.
Kalau Kak Ubed?
Dia dulunya copet juga.
Kalau Kak Junaidi nggak mau jawab,
Ube dulunya copet juga.
Kalian copet semua?
Saya, Ubed, Dewi udah enggak.
Tapi beberapa hari ini dia udah gak nyopet.
Saeb jualan cilok.
Kamu beneran jualan cilok?
Kan saya janji.
Mau ganti uang pinjaman buat beli hadiah ulang tahun si kakak.
Yang penting buat diomongin Kak Junaidi ke aku apa?
Minta kamu stop nyelidikin Saeb.
Juga akhirnya terungkap semua.
Masa lalu yang bakal menghancurkan masa depan saya.
Kalau akhirnya banyak orang tahu.
Bagaimana saya sama Dewi dulu.
Siapa yang mau punya karyawan bekas copet?
Tapi aku sekarang udah tahu.
Tapi aku bakal tetap laporin Saeb ke polisi.
Kalau kamu ngelaporin Saeb ke polisi.
Terus Saeb ditangkep.
Bukannya Deden bakal ditangkap juga.
Aku kan bisa bilang ke polisi kalau Deden mah udah insaf.
Hukum itu ada prosesnya.
Kalau Deden benar.
Itu hakim yang akan memutuskan.
Bukan karena omongan kamu.
Mau ngelaporin Saeb aja.
Atau mau ngelaporin aku juga?
Tapi kamu juga pasti bakal kebawa-bawa.
Kalau gitu bilang ke Diza.
Jangan lapor polisi.
Tadi saya kecopetan.